Sebuah drone meledak di atas Kremlin atau kediaman Presiden Rusia Vladimir Putin di kota Moskwa hari Rabu.
Dari gambar yang Anda saksikan terlihat drone mendekati kubah gedung Senat Kremlin lalu meledak dan mengeluarkan api.
Rusia menyebut dua drone itu milik Ukraina sebagai upaya membunuh Presiden Putin.
Saat kejadian, Putin dinyatakan sedang melakukan pekerjaan di luar Moskwa.
Tidak ada korban jiwa atau kerusakan material dalam peristiwa ini.